Konten kreator yang juga sutradara dari video Wonderland Indonesia, Alffy Rev, memenuhi
Panggilan pemeriksaan penyidik Bareskrim Polri pada Kamis. Alfi diperiksa terkait aliran dana dari Doni Salmanan yang diberikan untuk penggarapan video Wonderland Indonesia. Alfi yang datang bersama tim dan tanpa kuasa hukum ini mengaku dana yang diberikan Doni Salmanan tak
Sampai 1 miliar rupiah. Kendati demikian, dirinya siap mengganti uang yang telah habis untuk penggarapan proyek video Wonderland jika penyidik Bareskrim meminta hal tersebut. Seharusnya mensponsori. Terima kasih. Teman-teman bisa lihat sendiri, Wonderland Indonesia itu sangat massal, melibatkan ratusan kru dan seniman. Jadi memang secara uang ya pasti habis ke sana. Tapi kalau misalkan harus dituntut pertanggungjawabannya, saya waktu itu sempat bilang bahwa silakan ambil komputer animasi kami, kamera kalau misalkan nggak cukup, saya rasa itu cukup. Sementara pada hari yang sama, Bareskrim Polri mengumumkan
Memperpanjang masa penahanan tersangka.
Kasus penipuan investasi binary option Binomo, Indra Kenz.
Hingga 40 hari ke depan.
Bareskrim Polri juga terus mengusut aliran dana.
Dari tersangka Doni Salmanan ke sejumlah figur publik.
Saudara Ika yang telah dilakukan penahanan selama 20 hari.
Sejak tanggal 15 Februari sampai dengan 17 Maret 2022.
Penahanannya diperpanjang selama 40 hari.
Dari tanggal 17 Maret sampai dengan
Guna kepentingan penyidikan sampai berkas.
Dinyatakan lengkap atau P21 oleh jaksa penuntut umum.
Sebelumnya, Bareskrim Polri juga telah memeriksa.
Sejumlah figur publik seperti Atta Halilintar,
Arif Muhammad, Rizky Febian dan Reza Arab, Rizky Billar.
Terkait aliran dana dari Doni Salmanan.
Selain ditetapkan sebagai tersangka penipuan dan penggelapan,
Doni Salmanan juga dijerat dengan Undang-Undang ITE dan Undang-Undang.
Tindak pidana pencucian uang. Tim Liputan CNN Indonesia.